Meski pemerintah gencar melakukan operasi pasar di sejumlah tempat,
Namun harga sembako terutama gula tetap saja tinggi.
Harga gula bahkan menembus Rp17.000 per kilogram.
Gubernur Jawa Timur Soekarwo mengakui operasi pasar memang tidak efektif.
Ratusan warga di Desa Bandar, Kota Kediri sejak pagi sudah mengantri.
Untuk membeli sembako dalam operasi pasar yang digelar pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Begitu truk pengangkut sembako datang, warga langsung mengejar dan rela berdesak-desakan.
Demi mendapatkan jatah penjualan sembako lebih dulu.
Bahkan seorang balita yang digendong ibunya sempat terjepit antara pembeli yang lain.
Dalam operasi pasar kali ini petugas membatasi penjualan.
Untuk gula hanya 2 kilo setiap orang dengan harga Rp11.750 per kilo.
Sementara untuk beras, kemasan 5 kilo dijual dengan harga Rp43.500.
Sedangkan minyak goreng dijual dengan harga Rp11.300 per liter.
Di Bojonegoro, antrian panjang juga terjadi dalam operasi pasar murah yang digelar Bulog Kabupaten Bojonegoro.
Puluhan ibu rumah tangga ikut antri bersama para pria di bawah truk pengangkut bahan pokok.
Bahkan beberapa di antaranya mengajak anaknya berpanas-panasan di bawah terik matahari.
Hanya dalam waktu kurang dari 1 jam, ratusan kilogram sembako ludes diserbu warga.
Meski operasi pasar sudah digelar berulang kali, namun kenyataannya di lapangan harga sejumlah komoditas tak kunjung turun.
Bahkan harga gula yang ditarget turun dalam waktu satu minggu masih tetap saja dijual mahal.
Sejumlah warga pun mengaku pasrah dengan mahalnya harga kebutuhan pokok menjelang Lebaran.
Hemat sendiri ya, misalnya ayam.
Murah, nanti ya beli agak banyak sedikit. Kalau mahal ya beli sedikit nanti. Mahal kayak gini?
Sementara Gubernur Jawa Timur Soekarwo mengakui operasi pasar memang tidak efektif.
Tapi tingginya harga gula dikarenakan di tingkat distributor dan tengkulak harga gula juga masih tinggi.
Yakni sekitar Rp14.600 per kilogram.
Hal inilah yang membuat pedagang eceran enggan menjual gula dengan harga murah.
Istilahnya tidak efektif karena turun dari 17 ke 14.600 sekarang.
Jadi berkurang tidak bisa 12 karena dia masih nyimpan.
Dan itu tadi yang 21.000 sebagian di D2 dan D3.
Soekarwo mengaku tidak bisa berbuat banyak dalam mengintervensi pasar.
Karena itu Soekarwo mendukung peran Komisi Persaingan Usaha atau KPPU dan kepolisian.
Untuk menertibkan para pedagang besar agar masyarakat tidak dirugikan.